Terima kasih kehadirannya dalam acara konferensi pers pernikahan.
Kita tahan setelah press conference.
Kita lanjutkan, silahkan.
Turut mengundang Mbak Ayunda Wardani selaku Editor in Chief Bridestory.
Yang turut membantu persiapan pernikahan Raisa dan Hamish.
Serta Mbak Akte Kalengka dari Hamish Daud Wiley.
Tadi alhamdulillah pernikahan mereka, akad nikah telah dilaksanakan pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Di Hotel Ayana Mid Plaza Jakarta.
Dan tentunya untuk mengetahui lebih lanjut detail pernikahan ceritanya.
Mari kita mulai saja acaranya dan ngobrol-ngobrol langsung dengan yang sudah siap di depan.
Coba ini pertanyaannya udah proses lagi, cuman tenang.
Semuanya bakal kita jalani dari tadi ya mengikuti rangkaiannya.
Mungkin yang belum tahu.
Nih menduga-duga ya, menerka-nerka gitu.
Boleh cerita awalnya tuh kalian ketemu di mana sih sampai akhirnya, mantep, mari kita laksanakan.

Oke.
Kita kenalan si Yaya ngerjain soundtrack film.
Oh, oke. Ya, dan kita kenal, cuman itu ya kita profesional Mhm.
Itu yang terjadi dalam beberapa tahun.
Tahun berikut.
Jadi yang selalu dalam rangka kerjaan. Oke.
Dan ya itulah.
Siapa yang naksir kecil kan ada ya.
Kita suka memimpikan pengen banget punya suami kayak gini gitu.
Coba, apa sisi Hamish yang kamu gitu?
Aku berada di industri ini nggak pernah ya ngomongin tentang hubunganku.
Jadi ini agak aneh sebenarnya.
Cuma kalau buat aku,
Hamish itu orangnya apa ya?
Dia passionate banget, passionate in what he does, in life, in me.
Dan dia dari pertama nggak pernah ragu sama aku, jadinya aku juga nggak ada alasan untuk ragu sama dia.
Terus apa lagi ya? Ngemong.
Dia apa ya? Dia ngemong dan protective of me, which is what I need. Yes.
Dan ya pokoknya gitu.
Nggak ada kata-kata ya, no words can describe. Kalau dari Hamish sendiri gimana?
Buat saya jawab bahasa Inggris nggak apa-apa ya.
Bahasa Sunda aja.
Saya ketemu satu energi dari Yaya yang saya belum pernah ketemu.
Dia tuh ada selalu nge-support semua yang saya pengen jalanin, membuat saya jadi manusia yang lebih baik.
Dia sangat percaya, sangat komitmen dengan saya dan she loves me and that's the energy yang saya perlu.
Jadi itu kayak itu dan itu terus-terus nggak pernah ada berhenti berhentinya. So it's
Dapat support seperti itu dari orang yang saya sayang.
Oke, sampai akhirnya sampai di hari ini ya, Hamish ya dan juga Yaya.
Dan kalau kita ngomongin soal persiapan pernikahannya.
Nah, kita di sini semua tahu kalau kalian berdua tuh sibuk banget.
Persiapkan ini seminggu kemarin ya.
Ya. Jadi si Yaya kayak semua tuh udah tahu dia manggung mungkin 2-3 kali seminggu.
Jadi keluar kota terus setiap kali saya ambil kerjaan.
Saya juga keluar kota bisa seminggu di kampung mana gitu.
Jadi kita mungkin ketemu dalam satu sempat ya satu bulan itu bisa.
Kalau untung 5 hari.
Dan kita harus siapin kawinan, lamaran, semuanya.
Jadi proses itu semua sangat-sangat dibantu dengan orang-orang di sekitar kita.
Karena kita ya colongan waktu banget.
Kadang-kadang dia lagi manggung di Surabaya, saya terbang untuk lunch sama dia.
Habis itu balik lagi.
Karena emang gak ada waktu.
Susah sekali cari waktu berdua. Mhm.
Sampai akhirnya kalian tiba di hari ini, sampai nanti tentunya amin ya, seumur hidup akan meluangkan waktu bersama.
Oke, kalau Yaya sendiri mungkin boleh tambahin ya, persiapan menuju hari H sampai akhirnya terlaksana nih.
Kalau misalnya cewek sih pasti udah punya dream weddingnya seperti apa.
Jadi mungkin emang ya alhamdulillah ketemu teman-teman.
Orang-orang yang tepat untuk ngerjain dream wedding ini.
Dan apa ya, emang kita nggak pernah mikir untuk punya wedding yang gimana gimana banget.
Jadi semua asal yang dekat-dekat kita ngerjainnya pakai hati juga.
Kita udah senang.
Ini satu experience yang saya belum pernah ngerasa.
Kayak Hamish juga besar di Australia, di Sumba, di Bali.
Semua orang datang untuk support Hamish waktu kemarin di pengajian.
Dan itu sangat, it was beautiful.
Itu yang gak ternilai ya, Hamish ya.
Semua orang tercinta mensupport kalian berdua sampai hari H ini.
Oke, dan ini tentunya nggak lepas dari persiapan dan juga perbantuan dari tim yang luar biasa dari Bridestory tentunya.
Hadir bersama dengan kita Mbak Ayunda.
Boleh diceritakan sedikit, Mbak, untuk peran Bridestory dalam membantu persiapan pernikahan Raisa dan juga Hamish?
Oke, Bridestory sendiri kita membantu.
Yaya dan Hamish dari awal, dari mulai lamaran, kemudian berlanjut sampai hari ini.
Kita membantu dari mulai proses pencarian vendor, ngobrolin konsep bareng-bareng.
Jadi semua hal-hal yang kita persiapkan untuk pernikahan ini gitu.
Konsep pernikahan yang akhirnya sampai hari ini dilaksanakan tuh mungkin boleh di-share juga untuk teman-teman yang mungkin.
Nggak sulit untuk mewujudkan pernikahan impian mereka berdua.
Karena setelah kita sebelumnya ngobrol-ngobrol, kita beberapa kali meeting dulu, mereka berdua semua suka yang semua yang hal yang berbau natural.
Kemudian yang simple gitu, semua yang intimate, dikelilingi oleh sahabat terdekat.
Untuk dekorasinya sendiri, karena mereka suka yang natural itu, kita mengarahkan ke tema yang rustic gitu.
Jadi pemilihan warnanya kita didominasi dengan warna pastel.
Mulai dari dusty lilac, grey, white yang dikombinasikan dengan ornamen-ornamen dedaunan.
Dengan beberapa sentuhan kayu.
Nah, selain dari Mbak Yuni cukup panjang ya Mbak Akte untuk sampai di hari ini gitu.
Untuk prosesi pernikahan yang telah dilewati.
Baik, selamat sore semuanya.
Kami dari RT Organizer.
Mungkin saya Agustus 2017 kemarin.
Di mana Raisa mengadakan acara pengajian, kemudian siraman, dan juga ada acara adat Sunda.
Ngeyek Sereh pada malam harinya tanggal 29.
Kemudian dilanjutkan juga kemarin di mana Hamish mengadakan pengajian tanggal 2 September 2019.
Yang mana diundang teman-teman dekat dan kerabat dekat dari Hamish untuk acara kemarin.
Dan hari ini tanggal 3 September, rangkaian acara pernikahannya dimulai dari acara akad nikah.
Pada pagi hari yang dimulai pukul 9 pagi tadi.
Yang puji Tuhan berjalan dengan lancar, alhamdulillah.
Dan kemudian dilanjutkan dengan acara adat Sunda.
Dan acara ramah tamah atau acara resepsi siang setelah itu.
Dan tidak lupa juga nanti malam akan dilanjutkan lagi dengan resepsi makan malam.
Dan tentunya semua ini bisa berjalan dengan baik berkat kerjasama yang baik dengan Bridestory Team.

Dan Hemis yang begitu baik hati sekali kepada kita.
Kompak juga selama persiapan sampai dengan hari H.
Oke, congratulations sekali lagi.
Dan tidak lupa juga tempatnya di sini acaranya untuk tanggal 3 September di Ayana Mid Plaza Hotel.
Oke, terima kasih.
Oke, terima kasih sudah hampir di penghujung acara bisa dibilang.
Dan tentunya ini kembali ke newlywed kita dong. Ada.
hashtag hari patah
Hashtag Hari Patah Hati Nasional Jilid 2.
Waduh, ampun ya, netizen biasa.
Ini berarti salah satunya nggak patah hati itu yang barusan jawab.
Ini hari berbahagia semua gitu.
Hamish mungkin atau Yaya ada tanggapan?
Hashtagnya lucu karena emang meme sekarang lagi.
Trendy banget untuk meme yang.
Tapi yang kita sebenarnya terima kasih dapat energi dari semua orang dan entusiasme kayak gitu. Dan
Terima kasih semua yang netizen dan semua yang follow kita dan support kita.
Oke, mungkin Yahya mau ditambahi Hamish Wow, karena sebutannya udah gitu ya.
Yaya sendiri nanti ada rencana nggak sih untuk ikutan traveling gitu sama Hamish?
Semua orang kayak, "Kapan Kak Raisa diajak?"
Ya gimana ya, diajak ke mall aja dibilang check in di hotel ya.
Susah zaman sekarang.
Jadi emang dari kemarin kita sangat sibuk dengan kegiatannya masing-masing.
Terus juga menghindari banyak sekali ya emang.
Emang nggak mudah ya berada di dalam relationship yang diliatin banyak orang.
Tapi ya insya Allah pasti dong abis selesai.
Nikah.
Terus kita mau jalan-jalan, travel the world.
Dan ya pastinya pengen banget ditunjukin segala macam sama suamiku.
Oh, ini pertama kali depan media akhirnya disebut suami dan istri gitu ya.
Semuanya happy banget dengernya.
Kalau untuk ke depannya project atau misalnya ada acara dalam waktu dekat, mau di-share?
Silahkan dikasih icip-icipnya dulu.
Ke teman-teman media. Kita tadinya mau duet tapi gagal.
Apa yang menyebabkan kegagalan?
Kita karena kita juga saling support, saya dengan nyanyi, terus di akhir tahun juga akan ngeluarin sesuatu yang baru lagi.
Dan kayaknya Hamish juga begitu.
Yeah, I mean, sekarang aja kita mengerjakan the stuff that we love.
Jadi untuk ke depannya saya akan lebih involved di situ.
Konservasi lingkungan dan edukasi pendidikan.
Dan ya harus lihat nanti.
Oke, ada sesuatu dari kalian berdua yang tentunya akan dar.
Pokoknya mereka sekarang sudah bersama selalu dan selamanya.
Ini pertanyaan terakhir deh.
Ada yang mau Yaya sama.
Hamish sampaikan ke teman-teman dua tentunya.
Silahkan, ada yang mau disampaikan?
Doanya, terus juga insya Allah memuat berita yang baik-baik.
Terima kasih banyak.
Itu kita anggapnya sebagai doa.
Semoga bisa menikmati makan siangnya habis ini.
Oh iya dong, tentu.
Menikmati sajian yang sudah disiapkan oleh Yaya, Hamish dan juga tim ya.
Oke, baiklah kalau begitu.
Nampaknya ini juga sudah menjadi akhir pertanyaannya terjawab.
Untuk press release akan dikirimkan langsung ke email teman-teman.
Saya Anka Tama on behalf of Bridestory mengucapkan banyak terima kasih.
Tapi sebelum kita tutup acaranya, kita masuk sesi foto bersama.
Dan Mbak Akte, Yaya dan Hamish, silahkan diapit terlebih dahulu.
Foto berempat terlebih dahulu, kemudian nanti foto berdua ya.
Kita lihat dulu dari depan, oke.
Kita lihat lurus ke depan terlebih dahulu.
Lalu.
Kemudian ke kiri.
Ke kiri terlebih dahulu, ke kiri.
Oke, sebentar. Nanti ke bawah juga, Mas.
Kiri bawah boleh, kiri bawah diberikan ya.
Lalu ke sebelah kanan.
Iya, sebelah kanan, oke.
Kanan bawah boleh.
Ya, tengah bawah boleh.
Terima kasih. Sekarang kami persilahkan Raisa dan Hamish untuk foto.
Kita mulai kanan dulu, silahkan.
Ya, sebelah kanan terlebih dahulu.
Kita kasih kesempatan kanan bawah, silahkan.
Oke, ke arah kanan bawah, Yaya dan Hamish.
Oke, Hamish ke kanan bawah, mohon maaf.
Oke, kemudian tengah bawah boleh.
Ya, tengah bah silahkan.
Sebentar ya, kiri bawah dulu.
Kiri atas sekali lagi.
Tengah, tengah, tengah, tengah.
Ya, kita kasih pose dapat fotonya.
Silahkan ke arah kanan terlebih dahulu, yang lebih cheerful boleh.
Oke, karena sebentar ya.
Kita masuk ke tengah, silahkan.
Yang tengah atas.
Silahkan tengah atas.
Ya, sebentar, tengah atas.
Oke, sebentar ya.
Yang kiri sabar dulu.
Ya, kita masuk ke kiri.
Akan melanjutkan makan siang bersama dengan teman-teman media sekali lagi.
Untuk teman-teman yang mau menyimak cerita lengkap dan momen romantis pernikahan Raisa Andriana kan banyak.
selamat siang dan sampai jumpa di youtube